Pergerakan tanah yang terus terjadi di Desa Clapar, Kecamatan Madukara,
Memaksa Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarnegara.
Menutup jalur akses utama menuju Celapar.
Dan kemudian mengalihkan kendaraan melalui jalur alternatif.
Ya, namun hujan yang turun pada Senin malam mengancam.
Satu-satunya akses jalan alternatif menuju Clapar.
Longsor menutup badan jalan di Desa Kasmaran, Kecamatan Pagentan.
Akibatnya jalur menuju pusat Kecamatan Pagentan dari Karangkobar.
Sempat tertutup hingga Selasa pagi.
Siswa sekolah dan pedagang terpaksa menumpang angkutan bak terbuka.
Karena aliran air dan juga tanah yang cukup deras di badan jalan.
Dan hingga saat ini pemerintah Kabupaten Banjarnegara.
Belum memberikan bantuan warga secara swadaya.
Bekerja dari malam hingga pagi.
Agar jalan alternatif ini bisa dilalui.